Pada perdagangan awal pekan, tekanan eksternal terhadap rupiah masih cukup kuat.
Pada Senin ini oleh kebijakan The Fed yang tetap hawkish masih menopang daya tarik aset dolar Amerika Serikat.
Adapun The Fed menyatakan masih akan menaikkan suku bunga acuannya dalam FOMC mendatang sebagai respon inflasi tinggi.
Sementara dari eksternal lainnya terkait dengan rilis data tenaga kerja Amerika Serikat yang jauh lebih buruk dari yang diproyeksi.
Membuat rupiah masih ada kesempatan sebenarnya untuk menguat pada hari ini.
Non-farm payroll Amerika Serikat di Agustus cuma sebesar 315 ribu.
Angka ini jauh lebih rendah dari realisasi pada bulan sebelumnya di 526 ribu.
Selanjutnya kita lihat bagaimana posisi IHSG pada perdagangan pagi hari ini.
Apakah juga terkoreksi seperti rupiah?
Kenaikan harga BBM lagi-lagi sepertinya tidak disukai oleh pasar modal.
Sehingga jika indeks harga saham gabungan IHSG.
Terkoreksi hanya dalam jangka pendek saja.
Sebenarnya juga harus diantisipasi karena memang aksi profit taking dan kekhawatiran semata.
Pelaku pasar juga akan mencermati respon masyarakat dan pengaruh kenaikan harga BBM ini terhadap ekonomi.
Pergerakan harga komoditas serta hasil laporan keuangan emiten-emiten di kuartal 3 nanti.
Sebenarnya masih bisa menjadi sentimen yang cukup signifikan dalam pergerakan IHSG.
Sentimen positif lainnya bisa berasal dari kenaikan harga komoditas.
Sedangkan sentimen negatif berpotensi berasal dari kenaikan inflasi.
Akibat harga bahan bakar minyak yang meroket dan juga suku bunga Bank Indonesia.
Selanjutnya kita pantau pembukaan bursa saham Asia Pasifik pada pagi hari ini. Saya lihat di belakang saya sangat variatif, Nikkei melemah 0,30, Hang Seng melemah 1,28, sementara Shanghai dan Kospi menguat 0,24 dan 0,15%. Pelaku pasar di Asia Pasifik masih cenderung khawatir dengan makin agresifnya Bank Sentral negara maju untuk menaikkan suku bunga demi menurunkan inflasi, tetapi dapat membuat ekonomi global berpotensi.
Masuk ke jurang resesi. Dari Korea Selatan, inflasi pada periode Agustus 2022 dilaporkan menurun. Bahkan Korea Selatan mencatatkan deflasi 0,1% secara bulanan atau month to month pada Agustus 2022 yang pertama kalinya sejak November 2022. Sementara dari Jepang, meningkatnya kasus COVID-19 mengakibatkan aktivitas
nike melemah tiga puluh hanse melemah satu dua puluh delapan

Untuk menguras daya perang Kremlin dan melindungi konsumen dengan lebih baik di tengah melonjaknya harga energi. Selanjutnya kita ke perdagangan bursa saham Amerika Serikat yang ditutup Sabtu pekan lalu pagi.